bergabung bersama kami ada prof dr sujat miko indira satgas imunisasi ikatan dokter anak indonesia
Interaksi dengan sesama di dalam.
Lalu bagaimana masyarakat harus menyikapi wacana vaksinasi COVID-19 yang dimulai dari usia 5 tahun yang sudah ada lampu hijaunya dari Pfizer bahkan. Bergabung bersama kami ada Profesor Dr. Sujatmiko Indira, Satgas Imunisasi.
Ikatan Dokter Anak Indonesia, Prof. Miko, selamat malam. Selamat malam Puspa, selamat malam CNN Indonesia. Sehat semua? Sehat selalu, Dok. Prof, oke.
Prof, ini ngomongin soal vaksinasi COVID-19, kita tahu untuk anak di Indonesia saat ini hanya dilakukan untuk anak usia 12 tahun ke atas begitu.
Tapi perusahaan Pfizer justru memberikan lampu hijau, Prof, kalau vaksinnya katanya bisa digunakan untuk anak usia 5 tahun ke atas.
Efektif tidak untuk menekan kasus COVID-19 pada anak khususnya di Indonesia yang angkanya sekarang fluktuatif saat ini?
Ya, jadi prinsipnya vaksin apa pun untuk dipakai pada kelompok tertentu, tadi yang disinggung-singgung kelompok di bawah 12 tahun karena belum ada, itu harus melalui beberapa proses.
Pertama adalah lakukan uji klinik, ya, uji kliniknya untuk kelompok umur itu, kalau tadi katanya 6 sampai 11, kemudian hasilnya di.
Publikasi uji klinis fase 1, fase 2, fase 3, hasilnya dipublikasi dan disimpulkan bahwa aman dan efektif.
Kemudian si perusahaan itu mengajukan permohonan kepada Badan POM di negara mana pun ya, termasuk di Indonesia, untuk dipakai pada kelompok umur yang baru ini, katakanlah.
Sampai 11. Jadi bukan berdasarkan pemberitaan-pemberitaan koran.
Nah, kemudian Badan POM sama-sama dengan ITAGI, ya, Komite Penasihat Ahli Imunisasi.
Kemudian juga dengan Komnas Penilai Obat, dan Komnas KIPI, dan mungkin dengan organisasi profesi lain.
Mengkaji hasil uji klinis dari vaksin Pfizer tersebut, misalnya Pfizer ya.
Kemudian baru diputuskan apakah bisa diberikan berdasarkan data-data itu, apakah bisa dikeluarkan emergency use authorization, penggunaan dalam keadaan emergency.
Semua vaksin apa pun sebenarnya sama.
Jadi tidak bisanya berdasarkan pemberitaan koran atau pengakuan dari perusahaan itu.
Tapi harus melakukan pengajuan ke Badan Resmi Media Indonesia, kemudian Badan POM yang kemudian bersama-sama dengan Tagi, Komnas KIPI, Komnas PO, dan lain akan merapatkan itu.
Saya kira prosesnya begitu. Jadi kita belum tahu apakah efektif apa enggak, kita belum tahu kalau belum mengkaji hasil penelitian itu.
Tapi kalau itu dimaksud tadi Prof Miko adalah klaim dari perusahaan tersebut.
Kalau kita belajar dari negara lain, Prof, penggunaan vaksin khususnya Pfizer untuk anak ternyata efektif meminimalisir kasus COVID-19 pada anak di Amerika Serikat bahkan.
Sementara BPOM sampai sekarang juga belum mengeluarkan izinnya untuk anak usia 6 sampai 11 tahun tadi.
Apa kemudian keputusan apa yang membuat ini katakanlah tertahan?
Jadi prosesnya sama, di semua negara pun akan dikaji oleh NRA, National Regulatory Authority, untuk menilai itu.
Setelah itu akan dipakai di negara masing-masing.
Yang disampaikan oleh Pfizer adalah hasil uji klinisnya. Ya, hasil uji klinis sampai.
Dan yang menyampaikan ini pun bukan di media massa biasa.
Tapi harus di jurnal ilmiah, lengkap dengan data-datanya berapa anaknya.
Dan dua data utama adalah pertama safety-nya.
Bagaimana KIPI-nya pada anak kelompok umur itu.
Bagaimana imunogenicity-nya, meningkatkan titer antibody apa tidak.
Nah, setelah diajukan di negara mana pun sama prosesnya.
Baru mengajukan ke Badan POM.
Nanti Badan POM akan bersama ITAGI, Komnas KIPI akan mengkaji.
Ini prosesnya sama di semua negara pun.
Jadi tidak bisa hanya berdasarkan pemberitaan.
Kemudian Badan POM.
Kita akan menunggu dokumen-dokumen itu dikaji bersama.
Pengajuannya sampai saat ini apakah sudah ada pengajuan dari perusahaan Pfizer, Prof?
Ke BPOM dan juga tadi Itagi bekerja sama untuk meneliti kajian tersebut?
Ya, sejauh yang saya tahu belum memasukkan.
Kalau baru selesai uji klinik.
Biasanya mereka perlu waktu untuk bikin resume.
Membuat persiapan publikasi, menyiapkan dokumen.
Baru diajukan ke Badan POM.
Baru Badan POM akan berapat dengan berbagai organisasi yang terlibat.
Dengan itu badan-badan organisasi profesi.
Baru akan diputuskan.
Jadi sejauh yang saya dengar hari ini belum, Pfizer belum mengajukan ke Badan POM.
Kalau kita berbicara soal anak juga, Prof.
Pembelajaran tatap muka yang dibuka bertahap oleh pemerintah sekarang ternyata menimbulkan kasus-kasus baru.
Bahkan terakhir datanya ada banyak sekali.
Ribuan sekolah jadi klaster COVID-19.
Artinya protokol kesehatan ini selama PTM masih belum mampu memberikan rasa aman kepada anak-anak.
Lalu bagaimana pemerintah harusnya memberikan perlindungan terhadap kegiatan anak?
Ya, jadi organisasi profesi kesehatan, baik Ikatan Dokter Anak Indonesia, IDI, dan berbagai lagi.
Memang sangat berhati hati dan menduga bahwa bisa terjadi klaster pada proses pembelajaran tatap muka.
Karena itu organisasi profesi baik IDAI maupun IDI mengeluarkan beberapa panduan.
Pertama adalah harus menyiapkan.
Kenapa? Penularan itu bisa terjadi mulai dari rumah, di jalan, ya pada waktu menuju sekolah, di sekolah.
Kan proses menuju pulang lagi.
Ya, kemudian besoknya lagi demikian berulang.
Jadi penularan bisa terjadi di mana saja.
Oleh karena itu.
Pertama, anak dipersiapkan untuk menggunakan masker dengan benar.
Yaitu menutup hidung, mulut, dagu, pipi.
Tidak longgar, tidak melorot.
Nah, itu dibiasakan latihannya di rumah dulu.
Belum PT pembelajaran tatap muka.
Kalau mendadak besok mau pelajaran tatap muka, pagi ini langsung dipakai.
Mungkin 10 meter.
10 menit udah dilepas maskernya.
Nah, ini yang bisa terjadi.
Ini sudah kita khawatirkan organisasi profesi kesehatan ya.
Kedua, sekolahnya harus siap juga.
Kursinya harus singkirkan semua.
Ya hanya jaraknya 1 meter, 1,5 meter, 1,5 meter.
Siapkan juga masker.
Gurunya sudah divaksin dua kali.
Tidak boleh berkerumun.
Perlu ya menuju pulang.
Anak nggak boleh mampir-mampir.
Tidak ada yang jualan makanan di sekolah supaya anak tidak berkerumun.
Jendela dibuka lebar.
Semua desinfektan meja.
Jadi persiapannya harus mulai dari rumah.
Selama di jalan.
Sekolah, oleh guru maupun oleh komite sekolah.
Bersama dengan dinas kesehatan dan dinas pendidikan di daerah masing-masing.
Dan menuju pulang.
Itu semua risiko.
Nah, untuk mencegah terjadinya penularan,
Semua tahap itu harus dipersiapkan dengan baik.
Memang kami memperkirakan pasti akan terjadi.
Kalau proses seperti persiapan tadi kurang baik.
Begitu, Puspa.
Oke, mungkin resiko ini sama dengan.
Kegiatan anak yang sekarang mulai diperbolehkan, Prof, di dalam mal.
Kayaknya jadi lampu hijau gitu ya untuk para orang tua.
Kalau selama ini anaknya di rumah aja.
Dimanfaatkan orang dewasa.
Bersama dengan anaknya mungkin untuk dendam.
Gimana Prof ngelihat resiko ini untuk anak?
Apakah melihat resiko resiko tersebut?
Vaksinasi justru jadi prioritas untuk anak anak.
Jadi problemnya sama.
Jadi dampaknya akan sama.
Bahwa pemerintah sudah membuka, mengizinkan.
Bukan berarti mengharuskan semua anak pergi ke mall.
Jadi pemerintah sudah membuka dengan berbagai pertimbangan.
Kita berterima kasih pada masyarakat yang sudah patuh.
Sehingga kasus sudah menurun sekarang ya.
Terima kasih kepada teman-teman yang apa.
Kesehatan, ABRI, Polri yang semua melakukan imunisasi.
Sehingga kasus menurun sekarang.
Sehingga bisa mal dibuka.
Tapi orang tualah yang memilah.
Apakah memang benar-benar perlu ke mall?
Kalau mau beli baju karena untuk sekolah.
Beli buku, beli sepatu untuk pulang sekolah.
Perlengkapan komputer karena harus belajar online.
Tapi jangan lama-lama.
Dan jangan lupa dalam lift di dalam pusat perbelanjaan, di eskalator itu berisiko penularan.
Apalagi kalau maskernya melorot atau longgar.
Jadi intinya masalah pembelajaran tatap muka.
Dan ke mal itu sangat tergantung dampaknya.
Itu sangat tergantung dari bagaimana orang tua memilah-milah.
Apakah perlu ke mall apa?
Kalau nggak perlu ke mall, nggak usah.
Kalau ini terjadi, akan terjadi gelombang ketiga COVID menyerang keluarga kita.
Karena anak-anak ke sekolah, dia pulang ke rumah, menularkan ke neneknya, bapaknya, ibunya.
Akan terjadi gelombang seperti bulan Juli.
Bisa lebih hebat, bisa juga tidak.
Hanya kecil tergantung dari patuhan dari masyarakat.
Terjadi di mana?
Amerika, Inggris, Australia, Filipina, Thailand.
Thailand betul, Korea Selatan, Singapura, Malaysia.
Semua mengalami kejadian itu.
Setelah kendor, setelah turun semua kasusnya, semua pada Korea tadi seperti kata Puspa.
Pakai maskernya melorot, mandek.
Ya, bisa terjadi gelombang yang kesekian.
Gelombang ketiga ini kalau terjadi, kasihan keluarga-keluarga kita.
Jadi anak-anak vaksinasi itu adalah yang terakhir.
Virus varian apa pun.
Dia tidak akan bisa masuk.
Hidung, mulut, dan saluran nafas kita maupun anak-anak kita kalau ditutup masker.
Begitu saat kita memakai masker, saat itu juga penelitian di Thailand dan China.
Tapi kalau melorot, misalnya, nah terlanjur virusnya masuk, baru antibodi tubuh yang dari vaksin itu yang bekerja.
Jadi dua-duanya harus dilakukan.
Tiga-tiganya atau lima-limanya ya.
Pakai masker yang betul supaya virus jangan masuk di tangan, jangan berkerumun.
Kalau tidak perlu jangan berkerumun.
Nah, dan jangan lupa di atas 12 tahun, bapaknya, ibunya, neneknya, anak-anak di atas 12 tahun semua divaksin.
Kalau kita euforia kata Puspa tadi, bisa terjadi gelombang ketiga COVID.
Tapi Prof, saya setuju sekali kalau memang senjata kita saat ini cuma masker ya.
Satu-satunya senjata kita saat ini cuma masker.
Tapi kalau balik lagi pada klaim Pfizer, vaksin Pfizer yang dikatakan bisa efektif begitu untuk anak umur 6 sampai 11 tahun dan sudah ramai di media massa.
Sudah banyak yang akhirnya memberikan harapan para orang tua ini dengan vaksin Pfizer.
Menurut Prof Miko, tantangan penyediaan vaksin Pfizer di Indonesia seperti apa?
Jika nanti memang diizinkan.
Seberapa cepat pengadaannya?
Sebenarnya bukan hanya Pfizer.
Sinovac itu lebih dulu ya sudah mendaftarkan ke Badan POM uji klinik fase 1, fase 2 bahwa mereka mengajukan antara 5 sampai 11 tahun.
Mereka sudah mengajukan bukti bukti keamanan dan efektivitasnya.
Cuman studinya baru fase 2.
Jadi berbagai vaksin.
Moderna juga melalui media massa mengklaim, wah sedang melakukan penelitian hasilnya baik media massa.
Jadi banyak vaksin mengklaim bahwa itu efektif untuk anak di bawah 11 tahun.
Bahkan ada yang sudah mulai dengan di bawah 1 tahun, 1 tahun ke atas.
Tetapi yang penting adalah hasil uji klinis itu dibuat laporan resmi.
Dimuat di jurnal ilmiah internasional, kemudian di perusahaan itu mendaftarkan kepada Badan POM.
Kita tunggu. Nanti Badan POM akan rapat dengan ITAGI, Komnas KIPI, Komnas PO, dengan organisasi profesi lain.
Mengkaji hasil-hasil kajian apakah akan bisa dipakai.
Jadi kita tunggu dulu emergency use authorization dari Badan POM.
Baru kita berkomentar daripada berandai-andai.
Tapi vaksin itu benteng kedua.
Masker adalah benteng pertama.
Kalau nggak perlu jangan bermain berkerumun ke mana pun.
Nggak usah pergi.
Cuci tangan, jaga jarak.
Dan vaksinasi bagi yang sudah 12 tahun ke atas semua segera dilengkapi dua kali termasuk orang tuanya, neneknya.
Nah, sedangkan yang di bawah 12 tahun, antara imunisasi rutin yang lain yang harus dilakukan ke anak usia-usia itu tapi.
Kira gitu, Puspa.
Jadi untuk para orang tua yang kayaknya sekarang lagi harap-harap untuk melindungi anaknya, kita tunggu.
Ini juga PR besar untuk pemerintah ya, Prof.
Bagaimana menyediakan vaksinasi COVID-19 untuk anak.
Tapi kalau melihat para orang tua yang sebegitu inginnya melindungi anaknya untuk vaksinasi dan segala macam.
Bagaimana orang tua harusnya bisa menyikapi?

Apa yang terjadi di luar sana, Prof?
Ya, jadi bagus sekali.
Memang ada kita menganjurkan orang tua ya, wajarnya ya, orang tua itu akan berusaha melindungi anaknya.
Nah, usaha melindunginya itu usahakan jangan ada virus yang masuk ke hidung mulut anak-anak kita.
Ya, pakai masker.
Kalau paksa berpergian, terpaksa berkerumun, pakai masker menutupi itu.
Studi di mana pun mengatakan begitu, itu nomor satu ya.
Samping cuci tangan ya.
sambil cuci tangan ya
Kemudian vaksinasi, itu kita tunggu kalau yang untuk di bawah 11 tahun.
Kalau yang di atas 12 tahun ke atas nggak usah nunggu lagi.
Sekarang sudah ada di mana-mana, tinggal segera dilengkapi.
Jadi pemberitaan boleh kita ikuti untuk perkembangan.
Tapi bagaimana penerapannya di Indonesia itu sangat tergantung daripada pengkajian, publikasi dulu hasil uji klinis itu.
Kemudian kajian dari badan-badan resmi di Indonesia, Badan POM, ITAGI,
Kemudian Komnas KIPI, Komnas Penilai Obat, Kemkes, dan lain-lainnya.
Boleh mengikuti perkembangan, tapi jangan memaksakan karena tanpa eva kajian itu belum tentu cocok untuk kita.
Contohnya Sinovac sudah mengajukan untuk 5 11.
Tapi sementara kita pakai yang 12 tahun ke atas.
Sinovac lebih dulu sebenarnya daripada Pfizer.
Jadi untuk para orang tua harap bersabar ya untuk melindungi anaknya.
Tadi paling mudah adalah menggunakan masker.
Kalau nggak penting-penting banget di rumah aja ya Prof.
Nggak usah ke mana mana, jauhi kerumunan.
Karena masker sekarang pelindung utama kita.
Prof Sujatmiko, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami, Satgas Imunisasi Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Terima kasih banyak, sehat selalu Prof.
Terima kasih Puspa, terima kasih semua CNN Indonesia.
Sehat semua selalu.